Warga desa Bangodua, Indramayu, Jawa Barat digegerkan dengan penemuan mayat yang dikubur di bawah tempat tidur.
Kasus ini terungkap saat warga curiga mencium bau tidak sedap di rumah MA.
Warga masih tidak menyangka dengan kasus dugaan pembunuhan yang dilakukan MA terhadap istrinya.
Yang jenazahnya dikubur di bawah tempat tidur rumahnya selama 40 hari sebelum ditemukan warga pada Sabtu malam lalu.
Jasad korban masih berada di kamar jenazah Rumah Sakit Bhayangkara Losarang untuk diotopsi.
Polisi sudah menangkap MA dan terus mendalami kasus dugaan pembunuhan tersebut.
Hingga Senin siang, rumah pasangan kakek nenek ini pun masih dipasangi garis polisi untuk kepentingan penyelidikan.
Menurut warga sekitar, sebelum kasus ini terungkap, antara pelaku dan korban kerap terjadi konflik keluarga.
Di antaranya terkait masalah uang.
Tapi akur lagi. Warga itu mencium bau busuk.
Jadi kecurigaan warga itu almarhum Juna tidak ada di situ.
Seakan-akan menghilang lah. Hilang.